Mantan Wakil Ketua KPK Bambang Widjojanto. Selain itu, Anies juga mengunggah beberapa foto di laman Instagramnya saat dirinya menunggu kedatangan kereta di stasiun Gondangdia bersama sang istri.
Anies terlihat berbaur bersama para penumpang yang lain di kereta, hingga bersuah foto dengan sejumlah warga.
Kejadian ini menuai banyak komentar netizen di sosial media.
Ada yang memuji aksi Anies yang merakyat, tapi ada juga yang menuding aksi Anies adalah pencitraan.